Jalan KS Tubun penuh oleh masa simpatisan Rizik Sihab.
Hal ini mengakibatkan terganggunya mobilitas pasien yang hendak berobat ke rumah sakit Pelni.
Akses pintu keluar masuk kendaraan yang membawa pasien kesulitan untuk melintas.
Bahkan salah satu warga yang hendak berobat dibonceng sepeda motor terpaksa harus memutar balik melalui pintu belakang rumah sakit.
Akses gerbang depan rumah sakit sudah tak dapat dilalui karena tertutup massa dan kendaraan.
Hal ini dikeluhkan pasien mengingat dapat mengganggu warga yang hendak berobat.
Akses menuju Bandara Internasional Soekarno-Hatta melalui pintu M1 dari arah Kota Tangerang, Banten.
Sempat ditutup untuk mengantisipasi kedatangan simpatisan Rizik Sihab.
Selasa siang. Dampaknya, Jalan Marsekal Surya Dharma padat. Calon penumpang maupun awak kabin pesawat kebingungan menuju bandara.
Pihak bandara menyediakan shuttle bus bagi calon penumpang maupun kru kabin pesawat untuk mengantar mereka ke terminal.
Mau ke Banjarmasin.
Kagak membatalkan penerbangan, Bang?
Ngerti juga saya ini.
Tapi kira-kira terlambat nggak nih, Bang?
Kayaknya terlambat sih.
Kita usaha dulu.
Ke sana dulu.
Mau ke Surabaya.
Ini terlambat nggak, Bu?
Enggak sih, saya udah antisipasi.
Tapi gimana Bu adanya penjemputan ini, macet nggak?
Sementara itu, sejumlah calon penumpang maskapai Sriwijaya tujuan Balikpapan yang hendak melakukan penerbangan pada jam pertama di Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta gagal terbang.
Karena banyak massa yang menutup jalan mulai dari dalam tol bandara.
Akibatnya, mereka terlambat tiba di bandara dan ketinggalan pesawat.
Tadi kita karena buru-buru, kita tidak itu sih.
Nah, seharusnya ketika ada kejadian-kejadian seperti ini harus ada konfirmasi dari maskapai.
Biar kita tahu gimana, terus sistemnya bagaimana, prosedurnya bagaimana.
Menurut Dirjen Perhubungan Udara, ada 28 penerbangan di Bandara Soekarno-Hatta terganggu hari ini.
Melihat kondisi tersebut, beberapa maskapai yang beroperasi di bandara tersebut membebaskan biaya.
Refund dan penjadwalan ulang terbang bagi para pelanggannya.
Adapun maskapai tersebut adalah Garuda Indonesia, Citilink, Batik Air, dan Lion Air.
Tim Liputan, CNN Indonesia.